Susiati, seorang petani di Desa Posangit Tengah, Kecamatan Wonomerto, Kabupaten Probolinggo, Jawa
Timur menemukan bayi pada Jumat pagi. Bayi berjenis kelamin perempuan ini ditemukan.
Susiati digubuk di tengah sawah pukul 5 pagi dalam kondisi dikerubuti semut.
Telah diperiksa oleh bidan desa setempat, bayi yang diperkirakan berusia 3 hari ini.
Dipastikan dalam kondisi sehat.
Polisi dari Polsek Wonomerto dan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres.
Probolinggo Kota kemudian datang ke lokasi kejadian untuk melakukan penyelidikan.
Sementara itu masih kita cari saksi-saksi, kemudian untuk saksi pendukung dan barang bukti.
Kemudian kita lakukan penyelidikan apakah memang itu sengaja dibuang atau bagaimana.
Untuk sementara bayi ini dirawat dan diasuh di rumah Susiati.